Gak apa-apa, lo gak usah anterin.
Soalnya gue tuh.
Gue gak enak kalau.
Temen-temen gue ngeliat gue jalan sama lo.
Gue takutnya mereka malah.
Mikir yang enggak-enggak.
Terutama Boy ya.
Motor siapa yang nganterin ke kantor ya?
Kamu punya ide nggak?
Bi Ira nggak mungkin kan?
Ya bener baik.
Kalau bebek saya bisa.
Ah, cetek Gan.
Ini nggak terlalu jauh beda.
Tapi yang penting hati-hati.
Karena ini agak berat.
Tapi SIM ada kan?
Udah kamu gak usah khawatir.
Papa juga gak bisa.
Lama-lama biasa tuh.
Lagi SIM itu kan surat buat.
Ngendarin motor bukan SIM buat orang jelek.
Biar nggak lupa.
Yang bener bae.
Ya bener baik.
Lo ngapain di sini?
Kok lo bisa tahu alamat rumah baru gue?
Kamu. Ya kan, ganteng? Iya. Aduh, gimana ya?
Kalau gue tolak, gue gak enak sama Alex.
Soalnya kemarin kan Alex udah nolongin gue.
Yaudah gak apa-apa, Lex.
Ntar barengan aja.
Nanti pulang sekolah, Papi akan jemput kamu.
Karena kita akan langsung ke Bogor.
Untuk mendaftarkan kamu ke sekolah asrama.
Kalau begitu, Papi pergi dulu ya.
Kamu mau pindah ke sekolah asrama?
Berarti kita jarang ketemu dong?
Duh, kok gue jadi
Enak hati gini ya?
Gue gak enak juga nih kalau gue nyampe sekolah.
Terus Boy sama temen-temen gue ngeliat gue udah anterin Alex lagi.
Sementara teman-teman gue aja nggak boleh main ke rumah Adriana.
Terus masa Alex bisa?
Mau sarapan dulu.
kita pasangnya kita berhenti bentar

Sekolah berangkat sendiri aja deh.
Gak apa-apa, lo gak usah anterin.
Soalnya gue tuh.
Gue gak enak kalau temen-temen gue ngeliat gue jalan sama lo.
Gue takutnya mereka malah.
Mikir yang enggak-enggak tentang kita.
Terutama Boy.
Semalam gue diam-diam ambil gambar ini.
Yaudah.
Gak apa-apa deh.
oke yang empet ya
ini dua local saya
Oh.

gue baru aja boilsnya ke mah zaafini

Cegun pisan.
atau pidik cikikan yang salahan
menc ana kendali
kan seperti dalem

Bolonyon.
Amit-amit. Brodiman. Bro, Bukan bolonyon. Nih, dengerin Ira. Saya teh disuruh sama juragan, suruh.
Mengantarkan motor ini ke kantor juragan. Bisa gitu kamu? Ya, bener baik. Diman. Bro Diman tah.
Kerennya. Keren teu? Teu. Eh. Sakmet gen teu sing sumpah na oge Diman. Sok geus atuh buruan pasti aja agan teh tuh ada.
Jagoan kamu. Hei kade ieu hati-hati di mana teh motor teh pasti motor mahal. Tapi kan kapaeh gen kamu teh moal.
Bisa ngagantian gaji kamu saeutik. Allahu Akbar, mending ngahina pisan Ira. Eh, lain ngahina, kenyataan. Sok geus buruan.
Siap laksanakan Paduka Ratu.
Ke heula. Ya kuncina.
Cek si Agan kumaha? Kunci di dapur bareng ya?
Banyak di dapur kuncina.
Salahna Irah. Alah, kumaha atuh.
Bayam aja motor segede.
Didorong-dorong emang.
Alex sama Reva sih? Kayaknya si Ian niatin lo tuh. Biarin aja lah. By the way, thanks ya udah anterin.
Sama-sama. Gue juga senang kok bisa antar jemput lo. Yaudah deh, kalau gitu gue ke kelas dulu ya.
Barusan gue liat Reva diantar sama Alex lagi.
Lah boy, mendingan lu gak usah ikut balapan motor.
Cross buat balikin motor crossnya Reva. Reva aja gitu sama lo.
Iyalah, Boy. Emang lo gak panas ngeliat cewek yang lo suka jalan sama cowok lain?
Dan lo juga tahu kan kalau Alex itu emang suka sama Reva.
Iya sih, gue tuh sebenarnya emang cemburu sama Alex.
Cuman, gue tuh lagi gak mau mikirin hal kayak gitu.
Pertama, gue tuh gak mau suzon. Apalagi sampai mikir fitnah orang.
Dan yang kedua, gue harus konsen sama Olimpiade Matematika.
Dan yang ketiga, nanti sore gue harus balapan motocross sama Tristan.
Dan soal masalah gue sama Reva sama Alex, gue lagi gak mau mikirin itu.
Karena gue percaya sama Reva kalau Reva tuh sayang sama gue, bukan sama Alex.
Ian belum sarapan, jadi dia terlalu besar suaranya.
Boy, sekarang waktunya kita berangkat ke Olimpiade Matematika. Yuk.
Loh, tapi kan kita harus belajar dulu, Pak.
Saya udah izinin kamu sama guru yang ngajar di kelas kamu.
Udah gak ada waktu, Boy. Yuk.
Oh, yaudah. Kal, Ian, gue cabut dulu ya.
Boy, lu pasti bisa. Gue yakin lu pasti menang di Olimpiade Matematika ini.
Doa gue selalu menyertai lu, Boy.
Boy, sampai ketemu di balapan ya. Nanti gue sama anak-anak datang kok.